Halo, selamat malam pemirsa CNN Indonesia. Anda menyaksikan Setrum Secret at Newsroom bersama
Saya Lady Malino, yang di mana hari ini kita akan membahas mengenai bicara pandemi pada buah hati.
Karena seperti yang kita ketahui, bicara COVID-19 ini memang paling banyak kita bahas setiap hari.
Setiap jam atau bahkan setiap menit selalu ada kata-kata COVID-19. Tapi apakah memang Anda sudah
Memahami dan juga benar-benar menerapkan protokol kesehatan, apalagi berbicara pandemi ini terhadap.
Anak begitu yang memang membutuhkan pengetahuan dan juga bagaimana cara penyampaian yang tepat.
Agar anak nanti tidak terlalu takut atau paranoid, atau malah nanti justru
Terkesan cuek. Nah, untuk membahas hal tersebut, tentunya malam hari ini kita akan ada narasumber.
Yang akan menyetrum para orang tua ya agar lebih peka dalam protokol kesehatan, apalagi berbicara.
Tentang kesehatan fisik dan juga mental ini juga sangat penting diperhatikan orang tua terhadap
Anak. Kita akan sapa dulu ada dokter spesialis anak, Dokter Aman Bakti Pulungan. Selamat malam, dokter.
Malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Edi.
Waalaikumsalam, Dokter Ahmad. Ini kan memang banyak sekali kegiatannya, tapi tampak masih
Sangat energik nih, resepnya apa sih, Dok? Apa nih, boleh dikasih tahu dulu nih biar orang tua juga
Pada tahu nih gimana cara menjaga kesehatan ala Dokter Aman. Wah, yang penting sih yang pertama ya kita
Tidak boleh takut ya. Setiap hari harus olahraga.
Jadi karena saya dengan umur saya itu minimal 150 menit per minggu. Kena cukup sinar matahari.
Dan harus cukup tidur. Baik, cukup tidur ya, cukup istirahat itu sangat penting. Nah, cukup Tidur ini yang
Paling sulit kan, apalagi kalau kita sholat malam. Jadi diatur dah waktunya.
Benar-benar ya. Ya, pintar-pintar aja mengatur waktu. Betul. Apalagi atur waktu untuk menonton Setrum.
Nih pada malam hari ini nih sangat penting gitu untuk diketahui dan juga dilihat oleh pemirsa karena.
Pembahasannya sangat menarik. Selain ada Dokter Aman, ini juga ada psikolog anak yang juga akan
Berbincang bersama kita di Secret at Newsroom ada Bunda Romi atau psikolog Rosmini. Selamat malam.
Bunda Romi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Bunda Romi. Jadi apa yang paling
Banyak dicurhatin sama orang tua sekarang ini tuh apa tuh? Stres. Stres ya? Karena? Katanya. Ya karena katanya bingung di rumah terus.
Pusing, anaknya teriak-teriak, ada tiga, tiga-tiganya mesti didampingi pada waktu PJJ. Jadi orang tuanya stres, bertanduk semua orang tuanya.
Aduh, nanti kita akan bahas gimana biar menurunkan atau menghilangkan tandukan orang tua ya selama pandemi ya, Bunda Mini.
Tapi pastinya kita akan membahas ini semua nanti setelah Anda menyaksikan yang satu ini. Kita akan lihat bersama dulu ada informasi yang akan kita sampaikan.
Klaster keluarga menjadi salah satu klaster yang diwaspadai sebagai sumber penyebaran virus corona.
Di Bogor misalnya, pekan lalu banyak kasus positif konfirmasi terjadi kepada orang yang tidak keluar rumah.
Salah satunya, ajarkan anak untuk patuh mengenal virus corona dan patuh terhadap protokol kesehatan. Anda tentu saja
Tak mungkin memberi mereka penjelasan dengan bahasa yang sulit dimengerti, apalagi dengan bahasa ilmiah medis yang Anda sendiri mungkin sulit mengerti pada awalnya.
Anda bisa menggunakan gambar atau video yang menarik, sehingga memudahkan dalam memahami.
Memahami bahaya serta pencegahan virus corona.
Berikan informasi yang jelas berdasarkan apa yang Anda ketahui. Anda tidak perlu menjelaskan.
Detail hal-hal yang menyedihkan pada anak. Setelah itu, jangan lupa untuk ajak buah hati mempraktikkan.
Berbagai protokol kesehatan melalui simulasi. Lalu, apalagi yang harus diperhatikan saat mengajak
Anak bicara soal pandemi. Oke, itu tadi sekilas ya mengenai pemahaman COVID-19 dan bagaimana cara
Untuk memberitahu atau menjelaskan kepada anak. Tapi sebelumnya kita akan membahas dulu terkait
Tadi ada kalimat bahwa kita membutuhkan informasi yang jelas ya. Memang sangat dibutuhkan oleh orang
Tua. Nah, Dokter Aman, kalau Agustus lalu kan dari Ikatan Dokter Anak Indonesia merilis kematian
Seperti apa yang harus dipahami orang tua? Apakah memang dengan menurunnya persentase ini mengartikan
Bahwa penanganannya sudah sangat baik? Oke.

Kematian anak, jangan dilihat persen dong. Jumlahnya ini nambah terus setiap minggu. Kita punya datanya.
Tapi jumlah yang dites juga banyak. Jadi tentulah ketika jumlah yang positif bertambah banyak, jumlah
Yang meninggal memang bertambah banyak, tidak sebanyak yang positif. Jadi persentasenya mengecil.
Tetapi jumlah yang meninggal bertambah. Jadi boleh dibayangkan itu berapa banyak anak kita yang
Harus meninggal karena COVID, yang bagaimana perasaan orang tua dan keluarganya?
Saya tidak sepakat kalau kita melihat ini persentase. Apalagi golongan anak yang meninggal itu paling banyak yang balita dan di bawah 1 tahun.
Ini kan kelompok yang paling lemah sebetulnya kan.
Yang harusnya kita bisa melindungi mereka. Nah, jadi anak-anak itu harus kita lindungi dan kita harus memberitahu.
Kepada mereka bahwa mereka salah satu ya dengan 3M itu ya harus melindungi diri mereka. Tetapi yang paling susah
Mengurus siapa? Mengurus orang tuanya. Orang tuanya ini sulit sekali untuk paham bahwa dia bisa menularkan kepada anaknya.
Kita kan tidak melarang orang tua keluar rumah. Sekarang Lady juga harus keluar rumah.
Meninggalkan anaknya kan. Tapi kan ada protokol. Betul, Dok. Nah, kalau kita pada saat kita keluar rumah, kita jorok, kita kumpul di mana, atau kita makan rame-rame, kita terbuka masker kita, pulang ke rumah satu minggu kemudian anak kita batuk. Kita mikir dong, kita dari mana sebetulnya? Ya kan? Jadi sebetulnya harus dikontrolnya orang tuanya dulu.
Dan orang tuanya tahu, harus paham. Saya rasa dari awal pandemi, dari Maret itu saya mengatakan anak bisa meninggal.
Dan ini kan harusnya sesuatu yang serius ya.
Betul. Tapi ada juga yang mengatakan bahwa imun anak ini kan masih lebih baik. Tapi ternyata kenyataannya tadi seperti yang dokter bilang bahwa di bawah usia 1 tahun itu ternyata cukup banyak begitu bayi yang meninggal.
Nah, apa sebenarnya komorbid yang paling banyak, dok?
Dari para korban COVID-19 ini, anak-anak?
Nah, yang lain-lain inilah yang
Ilmuwan di dunia. Dan itu berubah-berubah semuanya. Kenapa? Karena memang banyak sekali hal yang kita tidak tahu. Yang kita masih harus banyak belajar. Nah, terutama pada anak ini yang akhirnya orang juga pengen tahu kenapa di tempat lain anak tidak ada meninggal, tapi di Indonesia angka kematian anak kita paling tinggi, termasuk di Asia Pasifik dan di dunia mungkin saat ini. Nah,
Nanti kita juga. Main-main jadinya.
Betul, betul. Kita juga nanti akan bahas, Dok, terkait kasus kematian anak ini memang paling tinggi di Asia.
Pasifik begitu ya yang ada di Indonesia. Tapi kita tanya dulu ke Bunda Romi. Bunda Romi, kita setiap hari melihat bahwa angka penyebaran COVID ini selalu naik dan mungkin akan berdampak pada psikologis orang tua sendiri begitu ya, menjadi parno, takut, atau bukan memberikan solusi begitu ya, tapi justru melarang ini dan itu tapi tidak memberikan solusi. Nah, sebenarnya apa yang harus dipahami orang tua dalam memaknai situasi pandemi saat ini?
Ya, jadi gini, orang tua
Itu tadi.
Kata dokter Aman, ngelihatnya cuma angka.
Sementara angka itu berbicaranya hanya untuk data statistik.
Itu kalau kita ngelihat sekarang yang makin banyak yang terkena COVID, makin dekat orang yang terdekat-dekat dengan kita yang kita kenal.
Artinya orang tua tuh harusnya menyadari memang.
Kalau anak, Mbak,
Kita, Mbak Lady, kita ngajarin misalnya tentang COVID ini.
Dia tidak bisa.
Mendapatkan informasi kalau dia
Nggak jelas, tidak konkret. Tapi kan
Orang tua bisa. Nah, orang tua.
Segampang itu COVID bisa dia tertular.
COVID gitu. Kesadarannya.
Kurang. Nah, tapi yang paling penting juga
Kalau menurut saya orang tua.
Itu harus tahu bahwa
Dia punya anak loh ya, dia punya
Keluarga. Kalau dia mau
Tadi kata saya pinjam istilah Dokter Rahman.
Berperilaku jorok atau.
Tidak bersih, tidak pakai masker.
Tidak 3M itu berdampaknya.
Kepada apa? Kepada keluarganya sendiri.
Nah, itu yang pemahamannya.
Ada di kepala kadang-kadang, tapi
Tidak keluar dalam bentuk perilaku.
Sementara manusia itu belajar.
Action. Nah, ini yang
Hatinya itu belum nyangkut.
Bahwa itu berdampak untuk buah.
Hatinya. Sebenarnya gini.
Mbak Lady, kalau kita mau melakukan
Sesuatu luar biasa karena kita
Kesayangan, kecintaan kita kepada anak.
Kita akan merasa capek dan kita
Tidak pernah akan merasa terbebani.
Tapi kalau kita nggak merasakan itu,
Misalnya orang tua tidak.
Bisa apa, menggunakan itu.
Karena merasa tidak nyaman bernafasnya.
Bahasa sekarangnya adalah.
Kalau kita berpikir lebih jauh, kemudian kita jadi lebih paham. Ya, Bunda.
kita jadi lebih paham
Ya, internetnya agak
Bermasalah begitu ya.
Baik, sambil menunggu.
Mungkin kita kembali lagi ke Dokter Aman.
Dokter Aman, kalau tadi kan kita
Berbicara mengenai angka.
Kematian pada anak ini sangat tinggi.
Di Indonesia ya dibandingkan bahkan.
Seluruh Asia Pasifik.
Nah, apa sebenarnya dampak
Ataupun penyebab yang paling parah?
Terjadi? Apakah memang karena
Apakah memang karena
Terlalu lambat begitu.
Apakah terlalu lama begitu penanganannya?
Terlalu lama orang tua baru.
Memahami gejala yang dialami oleh.
Seperti apa, Dok? Apakah memang
Karena sudah terlalu lambat begitu ya?
Beberapa asumsi tentunya kan.
Asumsi kenapanya itu.
Harus kita pastikan dengan.
Banyak data nantinya kan.
Tapi sampai saat ini.
Kita baru tahu sampai.
Tetapi kita mendapat laporan.
Banyak pada awal-awal itu.
Ada keterlambatan membawa anak ini.
Ke pusat pengobatan.
Ini yang pertama.
Jadi masih dianggap.
Atau ada pada saat itu.
Di rapid orang tuanya negatif.
Dan anaknya tidak dilakukan.
Cepat sekali menjadi berat.
Dan kita tidak sempat menolongnya.
Apalagi kalau anak yang di bawah 1 tahun.
Jadi awareness pada awal-awal itu.
Bahkan sampai saat ini.
Bahkan sampai saat ini.
Kenapa? Karena masih banyak yang pengen membuka sekolah.
Ya kan? Jadi bahkan sampai saat ini awareness ini masih kurang.
Semua orang paham.
Adanya awareness ini.
Semua orang tua.
Tidak akan merasa dia.
Sebagai Iron Man atau superhero.
Yang dia juga kebal.
Anaknya juga kebal.
Kan tidak seperti itu.
Nah, ini yang pertama.
Beberapa yang memang
Ini mereka menunda pengobatan lama.
Karena takut datang juga kena COVID.
Sekarang ini hampir setiap minggu saya dikonsultasikan.
Dari kerabat, dari keluarga, dari tetangga.
Kapan harus dibawa ke dokter dan lain-lain seperti kayak begitu.
Semua orang takut ke rumah sakit juga sekarang. Heeh.
Jadi Jadi apa dok yang harus dilakukan?
Yang penting orang tuanya dulu.
Pastikan dia dari mana sih sebetulnya.
Saya beberapa kasus dalam minggu ini dapat anaknya positif bahkan balita.
Orang tuanya negatif.
Ternyata dari sumber lain mungkin.
Yang ada orang ke rumahnya.
Atau pengasuh dan lain-lain, kita tidak bisa memastikan.
Tapi yang jelas ini anak kan di rumah.
Jadi harus ada orang dewasa yang menularkan ke dia.
Itu satu lagi.
Nah, yang kedua,
Ini kita baru tahu sekarang ini.
Jadi ketika CT value ini rendah,
Jadi pada anak balita CT value-nya ini lebih jelek daripada anak yang lebih besar.
Jadi kalau ketika pada saat diagnosis CT value-nya rendah, ini dia akan lebih tidak baik.
Dan efeknya bisa membuat lebih jelek si balita ini ketimbang misalnya anak yang lebih besar.
Jadi banyak hal yang baru-baru yang kita lihat pada saat ini.
Dan data kita ini kan tentu akan berbicara banyak.
kalau di singapura tidak ada yang meninggal di malaysia nggak ada yang meninggal
Tentu kita lebih banyak bisa tahu jadinya daripada mereka kan.
Berarti jika si anak ini sudah memiliki gejala demam atau flu,
Berarti si orang tuanya harus melakukan PCR begitu, dok?
Oh, tunggu dulu.
Kalau dia demam flu seperti biasa,
Orang tuanya bersih sekali.
Tidak pernah buka masker.
Kalau bicara atau makan.
Orang Indonesia ini heran saya.
Kalau bicara kenapa buka masker sih?
Bahkan pejabat, kenapa mesti buka masker?
Kan bisa bicara pakai masker, tidak masalah.
Kita berjam-jam pakai bicara pakai masker di klinik dan lain-lain kan.
Nah, jadi kalau dia memang ternyata satu rumah itu pasti, kita tunggu dong gejalanya.
Kita lihat berapa hari.
Karena gejalanya semua ini mirip.
Gejalanya bisa batuk, bisa sesak ya, sakit tenggorokan, diare bisa.
Semuanya ini bisa gejala-gejala COVID.
Jadi yang paling penting adalah bagaimana riwayatnya.
Karena ketidakpahaman orang.
Jadi kalau dia masih keluar rumah,
Pastikan setelah pulang itu.
Dia mandi, ganti baju dan lain-lain.
Ketika dia buka maskernya ini,
Kalau ke mana-mana tidak ditampar di leher begini kayak scarf gitu.
Habis gitu dinaikinnya lagi.
Begitu kerja dia.
Dia memang pakai masker.
Tapi tidak pakai masker dengan betul.
Jadi kalau ada razia di jalan dia pakai masker.
Setelah itu dia taruh di leher seperti begini.
Berarti itu memang harus diperbaiki juga begitu ya.
Bagaimana penggunaan masker yang tepat.

Penggunaannya ini.
Jadi kita lihat ya penggunaannya. Saya tadi baru dapat juga dari teman saya di
Dr. Yogi.
Jadi kayak tahu keju nggak?
Keju Swiss atau keju ini yang bolong-bolong kan?
Ketika kita slice, itu selalu ada bolongnya.
Tapi ketika dia terbentuk, akhirnya dia padat.
Bolong semua slice inilah harus kita lindungi.
Dari masker, mencuci tangan, menjaga jarak.
Ya, imunisasi salah satu masuk di sini.
Tapi bukan imunisasi salah satu ini.
Semuanya banyak slice-slice ini.
Ini yang harus dipahami.
Kalau enggak kan kasihan anaknya mau disuap berapa kali terus-menerus.
Betul, sangat disayangkan ya.
Nah, terkait tadi tidak hanya gejalanya saja begitu yang sama di seluruh dunia,
Tapi juga dampak psikologis yang tampaknya sama ya.
Tidak memandang latar belakang, pendidikan, usia.
Dampak psikologi selama pandemi ini Tidak, tidak.
bagaimana bunda romi
Saya dapat beberapa, nanti mungkin nanti Bunda setelah ini.
Saya dapat beberapa keluarga, ada yang sampai meninggal.
Ada yang keluar tapi diisolasi.
Orang keluarganya ada yang masuk ICU.
Tapi anaknya juga sakit dan lain-lain.
Ini betul-betul kiamat kecil dia.
Mungkin Bu Romi bisa jelaskan.
Ya, Mbak, kalau misalnya kita ngelihat pendidikan latar belakang.
Pendidikan, budaya, dan sosial ekonomi itu.
Sebetulnya semua itu bisa kena.
Tetapi sekarang gini, cara kita informasi tadi saya maaf kepental Mbak ya.
Lari keluar loncat gitu ya.
Jadi yang kita mesti lakukan adalah mungkin untuk orang dengan kondisi atau sosial ekonomi tertentu.
Harus yang ngomong orang yang mereka anggap, mereka pandang, dan mereka panut gitu.
Itu akan jadi lebih mudah.
Daripada kita yang ngomong orang yang nggak ngerti, kita nggak tahu siapa dia.
Nggak siapa dan nggak pernah kenal sama dia, tiba-tiba dia bicara.
Kamu harus pakai gini gini gini, nggak dianggap.
Tapi kalau misalnya ada tokoh di masyarakat di situ, ketua adat,
Kemudian itu akan lebih mudah kemungkinan untuk memasukkan informasi.
Karena mereka merasa ini tokoh panutannya gitu.
Contohnya salah satu itu.
Tapi juga penjelasannya kayak tadi Dokter Aman bilang pakai masker di leher.
Saya ngelihat itu kadang-kadang kita kasih informasi nggak jelas nih dok, mohon maaf.
Tapi dia nggak bilang kalau pakai masker kain itu harus dicuci.
Jangan masker itu, saya pernah ngelihat orang udah dari putih menjadi abu-abu. Betul.
Udah jadi putih tulang gitu ya.
Bekas lipstick juga masih ada di situ.
Iya, nah itu menurut saya jadi.
Oh, yang penting masker. Jadi kemarin pakai masker, hari ini pakai masker,
Besok pakai masker, the same masker, masker yang sama juga gitu.
Itu kan cara pola berpikirnya itu masih belum bisa berpikiran untuk yang bersih itu seperti apa.
Dan kita, masyarakat kita hanya lihat contoh atau apa yang dilihat ada di tulisan.
Oh, pakai masker, cuci tangan, berjaga jarak, udah.
Jaga jarak juga enggak.
Dia pikir jaga jarak cuma sedikit juga cukup gitu.
Jadi pemahamannya itu kurang.
Nah, kalau bicara tentang anak, menjadi sulit juga kalau kita tidak kasih contoh.
Jadi kalau kita pakai maskernya di dagu, anak akan pakai masker di dagu gitu.
Tapi kalau kita mencontohkan dengan sebenarnya itu seperti apa,
Cuci tangan juga benar seperti apa, anak jadi paham. Nah, ini yang harus

Kapan sebenarnya waktu yang pas menjelaskan hal ini kepada anak?
Karena ada juga nih anak di usia tertentu yang ketika disampaikan itu malah sibuk dengan gadgetnya.
Atau sudah punya opini pribadi begitu terkait dengan pandemi ini.
Nah, bagaimana waktu yang tepat menyampaikan hal itu kepada anak gitu?
Setiap hari, Mbak.
Itu harus masuk dari semua lini kehidupan. Ya, setuju. Ya.
Betul. Semua lini kehidupan, kegiatan.
Itu nggak bisa ada waktunya kayak jam kuliah atau jam mata pelajaran gitu.
Itu masuknya dalam semua sisi kehidupan.
Caranya ibunya membersihkan dapurnya, cara ibunya melap mejanya.
Sambil dia cerita sama anaknya, itu akan membuat anak paham sepaham-pahamnya bahwa.
Iya, harus dibersihkan semua.
Kalau ini kuman kan nggak kelihatan ya.
Waktu awal ngajarinnya mungkin yang nggak kelihatan itu sebetulnya ada.
Itu kan kita ada tuh, kalau saya ngajarinnya biasanya menggunakan apa namanya seperti cat tertentu yang nggak terlihat.
Tapi kalau dipakein senter kelihatan itu.
Nah, itu mengajarkan tuh bikinnya jadi lebih konkret bahwa tuh kan nggak kelihatan tapi sebetulnya di tangan kamu ada gitu.
Dan itu membuat anak menjadi terpatri, oh ya ada nih kuman, saya nggak lihat.
Jadi saya harus cuci tangan gitu.
Bahkan yang saya suka sedih adalah apa?
Orang menyuapi makan anaknya, orangnya tuh nggak pakai sarung tangan, nggak cuci tangan.
Di masyarakat kita menyuapi anak itu kadang-kadang masih tidak pakai sendok, tapi pakai tangan, apa, dijumput nasinya terus begini.
Itu kan harusnya Belum lagi ditiup.
Iya, panas. Ditiup. Itu semua nempel di situ.
Nggak ngerti esensinya bahwa kesehatan itu dari semua sisi lini kehidupan harus diajarkan, Mbak Lidi.
Jadi kalau kita ngajarinnya hanya pada waktu-waktu tertentu, nggak main.
Tadi kalau terkutip tentang kata-kata gadget. Gadget itu dulu kita selarang-larang ya Mbak.
Tapi kemudian sekarang si COVID datang, semua orang bergadget ria.
Tapi sebetulnya nggak usah takut kalau kita tahu anak kita akan memfilter sendiri kapan dia boleh pakai gadget dan tidak.
Cuman masalahnya orang tua memberikan gadget tanpa alasan dan kemudian dibiarkan begitu saja.
Harusnya kalau menurut saya, kalau waktu PJJ itu cuma saat, kalau untuk TK teman bermain itu paling berapa menit lah, 40-30 menit itu sambil main, sambil apa gitu.
Tapi nanti kalau yang sudah besar agak lebih panjang sedikit. Tapi di tengah-tengah itu stop, ibunya yang heboh.
Agak orang tua tuh kan agak harus agak seperti gak waras gitu kalau main sama anak supaya kelihatan anaknya ceria.
Tapi kalau orang tuanya, oh, awas anak-anak, itu nanti porselen ibu jatuh, wah kita nggak jadi apa-apa di rumah ini.
Kemarin saya dapat itu klien juga, saya tinggalnya di apartemen, jadi sana sini kiri kanan atas bawah dinding.
Jadi saya nggak bisa melakukan apa-apa. Terus saya tanya, pernah nanam apa namanya Pak, tumbuh-tumbuhan?
Saya nggak punya pot pun pernah dengar bekas apa kaleng-kaleng bekas.
Jadi saya heran, kenapa nggak terpikir bahwa bisa melakukan sesuatu di tempat yang tidak
Ada terlalu banyak space, tapi dia bikin anaknya nyaman gitu.
Dan kalau kita lihat, anak tuh gampang sekali sebetulnya untuk diajak untuk teralihkan pikirannya untuk tidak jenuh di rumah.
Tapi kita aja yang kemudian kita sibuk dengan gadget kita sehingga kita lupa bahwa kita punya teman yang di rumah.
Yang perlu bantuan untuk memberikan inspirasi dia mau melakukan apa gitu.
Karena banyak juga pemahaman ya Bunda bahwa oh anaknya harus keluar rumah gitu karena bosan di rumah gitu ya.
Padahal anaknya sendiri nggak diajak main, sama seperti yang tadi Bunda Romi sampaikan.
Tapi gimana nih Bunda kalau misalnya anak ini usia remaja, kemudian sudah punya teman-teman sendiri karena sudah jarang bertemu langsung dengan teman-temannya.
Akhirnya merubah apa kepribadiannya dia sendiri, merubah cara sosialisasi mereka, jadinya sering Zoom, bahkan sampai tertidur.
Sampai ketiduran pun itu Zoom rame-rame. Nah, itu gimana tuh Bunda menanganinya?
Sebetulnya platform apa yang dipakai itu nggak ada masalah.
Di dalam platform itu ada juga hal-hal yang cukup menarik, misalnya Jamboard, terus whiteboard.
Jadi semua bisa mengisi di situ, bikinkan project gitu.
Jadi kalau saya ngajarinnya, kalau guru harus juga kreatif.
Guru kreatif kalau dia banyak baca, supaya orang tua juga banyak baca untuk kemudian bisa jadi kreatif.
Jadi, bikinkan project untuk anak-anak remaja ini.
Yang menarik. Jangan proyeknya misalnya tentang kimia apa gitu.
Aduh, coba hari gini tentang vlog.
Tentang apa? Tentang yang lagi viral.
Lalu kemudian disuruh bikin, digabungkan ide-ide mereka dalam satu Jamboard yang ada di Google, yang di Drive itu.
Ini nyebut platform nggak apa-apa ya.
Terus kemudian nah, nanti kemudian bisa atau pakai yang lain gitu.
Itu banyak sekali metode untuk kita bisa membantu anak untuk bisa kolaborasi dengan cara dengan Zoom.
Jadi tidak ngomong doang.
Tapi melakukan sesuatu.
Yang satu browsing terus masukkan sesuatu.
Jadi nanti ide mereka itu bisa diaplikasikan dengan, oke, sekarang kita mesti bikin kenyataan nih.
Jadilah sesuatu gitu.
Jadi apa yang dilakukan harus bisa.
Saya bisa kok bikin fun camp secara virtual.
Ya asal orang tuanya mau berubah sedikit gitu.
Rumahnya mau dikorbankan agak gimana berantak-berantak dikit.
Anaknya diizinkan untuk tiduran di dalam camper.
Itu pasti akan menjadi sesuatu yang luar biasa, Mbak.
Oke, kita akan lihat sebentar nih ya.
Bagaimana keluhan dari para orang tua selama pandemi?
Kita lihat bersama nih Bunda Romi dan juga Dokter Aman.
Sekolah anak kami itu sudah melakukan sosialisasi secara resmi.
Anak-anak sudah tahu apa itu virus corona, kenapa mereka harus belajar di rumah.
Sedikit banyak memberitahu hal-hal yang membuat anak itu langsung mengerti.
Seperti bahwa virus itu adalah berbahaya.
Hal yang membahayakan buat anak itu cepat sekali ditangkapnya.
Lebih ke ngasih tahu itu informasinya hoax atau enggak.
Ngajak si anak buat nge-cross check informasi yang udah di-share.
Kasih tahu anak itu kalau ada pandemi, ada virus corona.
Itu bilangnya yang simple aja ya.
Karena anak kami kan masih batita.
Jadi kalau di luar itu ada virus.
Nah, virusnya itu nggak bisa kelihatan.
Tapi bisa dilawan kalau misalnya kita rajin cuci tangan.
Seputar informasi dari mana virus ini berasal, dari Cina awalnya.
Dan juga kenapa sampai bisa masuk ke Indonesia.
Selain itu, kita juga kasih informasi ke mereka.
Gimana cara penularan virus ini sih?
Dan juga kenapa sampai mereka bisa harus bersekolah di rumah.
Kita bersama-sama selaku orang tua juga selalu memberikan informasi mengenai.
Perkembangan virus tersebut pada anak-anak.
Jadi mencari permainan misalnya atau memakai masker sampai hitungan ke 20 kayak gitu.
Ya memang harus dibiasakan.
Apalagi kan pakai masker tuh nggak betah kan.
Kadang yang dewasa aja udah ngep.
Apalagi yang anak-anak kecil.
Gitu ya.
Kadang.
Dia nurut, kadang
Ketika kita berikan selalu informasi mengenai bagaimana cuci tangan, memakai masker.
Itu bisa menghalangi virus tersebut dengan cara mudah lagi-lagi kepada anak-anak.
Itu sangat membantu sih kebetulan.
Kita kasih tahu ke mereka.
Salah satu pencegahannya.
Yang paling mudah aja yang mereka lakukan itu bisa dengan cara memakai masker.
Walaupun awal-awalnya mereka ngerasa pengap ya dengan pakai masker itu, mereka mengeluh banget.
Tapi kita selalu berusaha kasih contoh ke mereka juga.
Kalau kita pergi juga kita nggak lupa pakai masker.
Jadi mereka lama-kelamaan udah mulai tumbuh kesadaran kalau mereka harus keluar.
Misalkan main sore-sore keluar di komplek juga harus pakai masker.
Kita sebagai orang tua memberikan contoh sih sebenarnya.
Sehingga mereka akan melihat kebiasaan baru itu dilakukan juga oleh orang tuanya.
Di mana-mana rasanya anak akan ada masa-masanya menolak untuk melakukan ya.
Jadi kami terus mengingatkan saja gitu.
Sebagai orang tua tentunya kami nggak bisa berharap anak akan melakukan dengan sendirinya gitu.
Nah, itu tadi sekilas ya bagaimana cara para orang tua mengenalkan dan juga menjelaskan tentang protokol kesehatan selama COVID-19.
Pandemi COVID-19 ini.
Yang melanda di semua negara.
Nah, Bunda Romi, tadi kan ada juga tuh tips-tips yang disampaikan oleh orang tua.
Tapi gimana kalau misalnya si anak ini mengeluh kesepian, belum pernah lagi ketemu sama teman-temannya.
Bagaimana agar si pertumbuhan anak ini tetap normal begitu?
Memang kalau di rumah hubungan dengan teman secara ketemu fisik memang tidak ada.
Tetapi kalau ketemu dalam bentuk virtual itu bisa.
Dan kemudian kalau menurut saya, kalau kita mau ngajak anak kita untuk kemudian dia mau ketemu sama sepupunya atau ketemu sama saudaranya, temannya.
Kita bukakan, lalu kemudian kita bilang, nanti kita bikin apa?
Jadi ada setiap kali ada topik yang kemudian dibicarakan sehingga dia kemudian senang untuk ngomong.
Kamu punya apa, kamu cerita, kamu bilang kamu apa gitu.
Nah, hal ini yang membuat orang tua jadi bisa mengasih arahan kepada anak.
Untuk tetap anak bisa mempunyai interaksi.
Kan itu pada waktu dia berinteraksi dengan virtual, tetap linguistiknya, kemampuan bicaranya diasah.
Kemampuan logika matematiknya, analytical thinking-nya, analisanya itu diasah.
Kemampuan interpersonalnya bicara dengan dia, kemudian mencoba mendengarkan, berempati itu diasah.
Intrapersonal percaya dirinya itu juga diasah.
Jadi banyak hal yang diasah dengan cara seperti itu.
Memang nggak sebagus kalau kita ketemu langsung.
Tetapi bisa dilakukan.
Dan itu menurut saya akan jadi luar biasa.
Bersyukurlah kalau satu keluarga itu punya adik atau kakak.
Sehingga tetap ada, itu ada latihan stimulasinya tetap ada.
Tapi kalau tidak ada, bukannya nol sama sekali.
Bisa kita lakukan gitu.
Hanya dalam bentuk keterbatasan yang yaitu dengan virtual dan sebagainya.
Dan yang penting juga kalau menurut saya,
Orang tua di rumah itu.
Stimulasinya tuh nggak usah pakai marah.
Karena kita nanti kalau marah-marah, anaknya kemudian jadi stres.
Lucunya nggak corona aja nih Dokter Aman yang diwariskan atau ditularkan.
Tapi emosi marah sama stres itu dicontoh oleh anak, dilihat oleh anak.
Makanya kita kalau bicara
Juga tidak boleh dengan situasi dengan suaranya tinggi.
Terus kemudian dengan selalu kemudian apa.
Itu berdampak kepada anak.
Anaknya jadi juga ikut stres.
Jadi anak ini seseorang yang nggak ngerti atau pengalaman hidupnya masih pendek.
Sehingga ajarkan kepada dia dapat pengalaman yang cantik, yang bagus, yang nyaman.
Itu yang akan mengendap menjadi sesuatu yang luar biasa.
Dibanding dengan udah ada virus di luar.
Di rumah orang tuanya jadi virus.
Marah mulu, berantem mulu dan sebagainya.
Anak jadi tidak tahu rasa nyaman itu di mana dia dapat gitu.
Lalu bagaimana menghandle emosi orang tua agar tidak sampai juga ditumpahkan ke anak? Udah.
Pertama, orang tua harus tahu life skill.
Jadi gini, kalau orang tua mengeluh terus.
Itu dia jalan di tempat tidak ada, nggak, kalau anak sekarang nggak move on katanya.
Harusnya apa? Dia melihat frame sekarang.
Jadi kalau kita bicara dulu saya nggak kayak gini.
Dulu saya nggak kehilangan pekerjaan.
terus numpang tanya kalau dia terus bicara seperti itu pekerjaan apa
Kalau dia terus bicara seperti itu, pekerjaan.

Jadi life skill education itu pendidikan untuk keterampilan hidup.
Harus diajarkan dari anak masih kecil sampai ke orang tuanya.
Di dalam life skill itu ada apa?
Yaitu melihat frame.
Hari ini kelihatannya situasinya seperti ini.
Kita dalam keadaan COVID.
Banyak sekarang ibu-ibu yang kemudian ini punya inovasi dalam kue.
Macam-macam kue ditawarin.
Sampai WA kita penuh harus beli kue.
Karena rasanya nggak enak juga.
Tiap hari ditawarin.
Gitu. Tetapi itu adalah bentuk dia move on-nya.
Tapi tidak semua orang bisa jualan kue.
Jadi kemampuan skill untuk apa namanya keterampilan untuk hidup itu beda-beda tiap orang.
Di dalam keterampilan hidup itu dia melihat saat ini seperti ini.
Analisis dia apa yang terjadi.
Kemudian dia merefleksikan dengan ide-ide yang ada.
Dia mencari jalan keluar.
Dari situasi seperti ini.
That's a life skill. Nah,
Itu ada 7 virtue-nya.
Ada 7 hal yang harus dipelajari dari.
Kalau orang tua tahu bagaimana cari jalan keluarnya, pasti dia tidak akan stres.
Dan harus ada anger management di dalam keluarga itu. Mhm.
Termasuk bapak dan ibunya.
Karena kalau orang sudah dalam keadaan kalut ya, belum sampai depresi baru stres ya.
Itu biasanya kemudian kata-katanya juga sedikit-sedikit udah tersinggung.
Sedikit udah keluar yang macam-macam gitu.
Dan itu yang kemudian kita harus manage supaya jangan keluar di mana-mana.
Karena di dalam rumah itu ada anak kecil.
Yang akan mencontoh, meniru, dan melihat.
Lucunya kita lihat seolah-olah dia nggak ngelihat dan tidak menerkam.
Tapi padahal dia merekam, Mbak Lili.
Dan emosi ataupun maksudnya gangguan dalam pikiran juga ini sangat mempengaruhi imun dalam tubuh juga ya.
Pasti imunnya juga jadi menurun.
Dan juga daya tahan tubuhnya terhadap serangan penyakit ini.
Juga jadinya bakal lemah.
Nah, kita juga punya polling nih Bunda Romi dan juga Dokter Aman.
Terkait apa sih hal yang paling sulit dilakukan di masa pandemi.
Kita lihat sama-sama ada pollingnya.
Apakah memang lebih sulit menjaga jarak, memakai masker, atau cuci tangan?
Kita lihat bersama.
Ini hasil polling yang ditanyakan kepada para pengguna Twitter CNN Indonesia.
Ternyata yang paling sulit dilakukan adalah menjaga jarak.
Nah, Dokter Aman, ini gimana nih dok solusinya?
Apalagi kita tahu ya kalau di Indonesia ini.
Gak semuanya punya rumah yang besar.
Ada juga satu keluarga ini dalam satu petak rumah itu ada 7 sampai 10 orang.
Nah, ini gimana nih, dok?
Kalau yang seperti ini agak berbeda.
Jadi kita melihat.
Tapi kalau toh memang mereka terlalu banyak dalam satu keluarga.
Apakah semua ini mereka akan kontak keluar semua?
Nah, jadi ada hal selain 3M.
Ada 3K juga. Ya.
K yang pertama itu pada saat ini.
Pada saat ini.
Semua ruangan yang kita masukin itu harus berventilasi.
Jadi dia harus circulated.
Jadi nggak ada cerita tuh bioskop dibuka sampai kapan juga.
Nah, yang kedua, kerumunan.
Kalaulah memang dia tinggal di rumah kecil.
Jangan pergi dia ke kerumunan.
Kalau dia tetap di inner circle family-nya.
Tentu tidak jadi masalah kan?
Dia tetap harus menghindari kerumunan.
Yang ketiga, kontak erat.
Kontak erat ini kita masih jarak.
Sebetulnya saya mau 1,5 meter.
Tapi WHO mengatakan 1 meter.
Ini satu.
ini satu meter tidak boleh
Kalau toh terpaksa.
Tidak boleh lebih dari 15 menit.
Kalau kita lihat sekarang di restoran,
Kemarin saya lihat juga.
Di depan rumah sakit saya.
Ada orang ke restoran.
Itu masuk bawa anak-anak banyak.
Restorannya kecil sekali.
Nggak bayangkan itu kalau itu seperti itu.
Saya jadi bisa mengatakan juga.
Tambahan lagi ini tadi.
Dari apa yang dikatakan.
Bu Romi tadi ditanyakan.
Kita harus membuat remaja ini.
Libatkan mereka mulai sekarang.
dua ribu empat puluh lima ini mereka yang akan mempunyai negara ini
Generasi emas ini.
Dan satu lagi dari data kita,
Tadi yang paling banyak meninggal adalah
Di bawah 5 tahun.
Setelah itu 5 sampai 10 sedikit.
Karena ini masih bisa diatur.
Setelah itu yang paling banyak meninggal.
Kedua adalah antara 10 sampai 18 tahun.
Remaja ini juga mereka semua merasa ya.
Merasa sebagai Iron Man atau
Superhero semua kan?
Semua akan mereka coba.
Jadi di sinilah peran orang tua.
Atau bahkan peran lingkungan.
Atau peran negara.
Remaja kita pada saat ini.
Kalau mereka pada saat ini gagal,
Kita bagaimana nanti mempunyai generasi emas 2045?
Libatkan mereka untuk dalam setiap hal.
Kalau ada dalam rumah.
Tadi betul Bunda Romi.
Jangan dimarahin mereka.
Mereka ini adalah agent of change.
Bangsa kita ini akan tergantung.
Remaja pada saat ini.
Mereka inilah nanti 2045.
Tahun lagi yang akan mempunyai.
Negara ini nantinya.
Nah, sementara pada saat ini mereka
Bakal tidak bisa melewati paling banyak.
Mereka malah terinfeksi dan meninggal.
Kalau Anda lihat penanganannya saat ini,
Apakah memang pemerintah ini sudah fokus?
Dalam penanganan pandemi terhadap anak-anak.
Dan kasus anak-anak serta remaja ini
Apakah akan lebih besar ke depan?
Mendatang? Antisipasinya seperti apa, Dok?
Kalau kita lihat ya pada saat ini.
Kasus anak kan ditanganinnya ini sama dengan dewasa.
Jadi selain 3M,
T kita ini kan tidak optimal.
T pertama testing.
Kita dari awal pandemi melihat, meminta.
Setiap ada satu kasus termasuk anak.
Harus 30 kali diperiksa.
Tracingnya dong ditingkatkan.
Setelah itu baru treatment.
kita sudah melakukan
Kita masih lebih banyak ke arah treatment.
Di testing sama tracingnya kita masih kurang.
Jadi awal-awal pandemi saya masih ingat.
Berkali-kali saya mengatakan di semua media.
Ada empat hal yang ini harus kita lakukan.
Yang pertama testing.
Yang kedua, tracing.
Ini adalah isolasi dan karantina.
Yang keempat baru.
Jadi dari keempat ini semua,
Tidak boleh ini dikurangin atau ditawar-tawar di discount.
Nggak ada paket hematnya.
Jadi ini kita mau paket hemat.
Testingnya mau pakai hemat.
Awal-awal pakai rapid.
Tracingnya mau pakai hemat.
Isolasi dan karantinanya masih banyak yang paket hemat.
Physical sama social distancing kita juga.
Kita lihat kan orang berkerumun.
kalau pada saat sebelum pada covid sembilan belas
masih banyak yang pakai hemat
jadi kita harus mengatakan
kita harus mengatakan
kita harus mengatakan
kalau pada saat sebelum pada saat
Nggak ada di situ, semua paket hemat.
Kenapa sih kita jadi bangsa
Mau menawar melulu.
Pengen diskon melulu.
Ini bukan sale, bukan jualan.
Ini pandemi yang ada.
Semua protokolnya jelas.
Jangan pernah kita meminta diskon untuk ini.
Nah, ini yang harus kita limpahkan ke anak.
Nah, jadi tanganin ini dulu.
Anak kan akan ikut. Tadi saya katakan.
Anak ini kan di rumah.
Termasuk kasus anak tentunya.
Termasuk juga bagaimana.
Kebiasaan orang tua di luar rumah.
Mungkin Dokter Aman bisa mencontohkan.
Satu lagi, satu lagi, satu lagi.
Tolong juga dah.
Media sosial ini jangan membuat sesuatu.
Yang kalau Dokter, sepertinya suaranya terputus.
Satu. Terus yang kedua lagi,
Yang dua lagi begini.
Orang tua dan dewasa itu.
Suara saya oke ya?
Oke, ini sekarang sudah aman.
Orang tua juga tolonglah.
Mau di testing dan di tracing.
Tetapi karena ada isu-isu dibuat,
Bahwa kita dokter.
Mengcovidkan orang dan lain-lain.
Sekarang kita juga sulit jadinya.
Banyak orang menolak kadang-kadang di testing.
Kasihan anaknya kan.
Kalau Anda superhero atau Iron Man,
Anda rasa memang Anda sehat,
Atau Anda OTG.
Anak Anda kan tidak seperti itu.
Sekarang ada beberapa orang.
Tadi saya
Berapa anak kita dapat.
Tentu bisa kita cari tahu.
Orang tua anaknya positif, orang tuanya negatif.
Karena balita apa?
Orang tuanya harus ikut juga diisolasi kan.
Jadi kalau Anda berkeluarga,
Kalau ada gejala,
Dan Anda kena tracing.
Anda merasa Anda tidak melakukan.
Sesuai memang 3M atau 3K.
Di beberapa provinsi bisa gratis.
Asal Anda lapor bahwa Anda masuk kena tracing dan lain-lain.
Jadi jadilah kesatria untuk bangsa kita sendiri.
Untuk melindungi anak kita.
Tapi kita tidak mau di tracing.
Ya susah dong jadinya kan.
Tidak berani kita.
Menjadi pahlawan untuk anak kita.
Dan keluarga kita sendiri.
Masa kita tidak mau di tracing?
Demi anak kita.
Masa tunggu anaknya sakit?
Baru kita cari-cari tahu nanti.
Dari mana dia menular?
Kita dapat kasus kan?
Akhirnya tes.
Dari anaknya dulu. Suaranya, mohon maaf.
Ini sudah mulai jelas. Sekarang gimana suara saya?
Ini sudah mulai jelas.
Suara sudah aman, sudah oke. Suara tapi oke ya?
Ya itulah kalau saya bilang.
Jadilah pahlawan, jadi superhero.
Bagi keluarganya sendiri.
Dengan mau di testing dan di tracing. Betul.
Kalau untuk keluarganya.
Untuk anaknya tidak mau jujur juga.
Jadi kalau dia tidak mau di tracing,
Dia takut apa segala macam.
Akhirnya itu saya katakan tadi.
Anaknya positif, akhirnya kita cari-cari tahu kan.
Dari siapa sumber penularannya?
Pasti dapat. Tapi kan dari orang tua.
Jadi makanya tadi saya minta.
Jadilah pahlawan dalam pandemi ini.
Untuk keluarga dulu sendiri.
Berani jujurlah untuk keluarga sendiri.
Kalau jorok, kalau tidak pakai masker.
Ke kerumunan, tidak 3K, tidak 3M.
Selesailah siap di tracing dan di testing.
Dan siap di treatment 3T.
Nah, tanya ke diri kita masing-masing sekarang.
Sebagai orang tua.
Jadilah orang tua.
Bagaimana ngasih tahunya? Betul saya juga.
Bagaimana menumbuhkan kesadaran orang tua?
Soal ini. Terlebih lagi juga buat
Oma opa begitu ya, yang kadang juga
Susah untuk diberitahu terkait.
Kalau sesuatu yang sudah
Ini kan gini kebiasaan.
Atau habit itu terbentuk.
Karena berkali-kali dilakukan.
Kalau kita bicara yang tadi saya bilang nggak
Move on itu adalah.
Zaman dulu kita nggak usah pakai.
Masker, nggak usah pakai apa, itu kan dulu.
Gitu. Kita nggak bisa ngomong ke dulu-dulu lagi.
Tapi kita sekarang dan membentuk
Habit untuk kan sekarang rasanya.
Nggak nyaman pakai masker.
Nggak nyaman bolak-balik cuci tangan.
Nggak nyaman untuk tidak pergi keluar.
Dan berkerumun. Tapi kalau
Sudah menjadi suatu kebiasaan.
Itu jadi berbeda.
Nanti kita akan merasa.
Oh iya, betapa nikmatnya ya. Jadi
Ngelihatnya tuh selalu dari sisi positifnya aja.
Jangan dari negatifnya.
Begitu emosi negatif, terus kemudian.
Berpikirnya negatif juga.
Itu berdampak pada imunitas ya.
Tapi kalau kita emosinya positif, Betul, persis.
Terus berpikirnya positif.
Insya Allah dia jadi
Kemudian daya imunnya juga bagus.
Nah, sekarang terkait dengan ini,
Kita harus bikin situasi di mana.
Kita berpikir positif. Oke, sekarang.
Meratapi tetapi mencari jalan keluar.
Kemudian kita melihat juga bahwa.
Dalam keadaan seperti ini,
Kita ini harus mensyukuri.
Apa yang kita alami.
Misalnya gini, tadinya jaraknya berjauhan.
Dengan anak-anak kita karena kita tidak.
Ada kerja di luar kota dan sebagainya.
Sekarang jadi sesuatu yang luar biasa, kita
Ketemu anak tiap hari.
Kalau dia work from home kan berarti dia di
Kamar pada waktu harus kerja.
Habis itu pergi ke ruang tengah udah ketemu.
Anaknya lagi. Jadi hal ini.
Kalau menurut saya harus patut disyukuri.
Kita kadang-kadang lupa bahwa
Apa yang kita dapatkan sekarang ini.
Harus dinikmati dan disyukuri.
Yang ada adalah kita selalu.
Kemudian kenapa sih begini?
Kan biasanya kan begini gitu.
Saya heran juga nih Dokter Aman.
Kalau kita udah lihat PSBB-nya.
Udah agak dilonggarkan lagi.
Orang seolah-olah pikir bahwa
Mereka sudah nggak usah.
Kebiasaan yang udah terbentuk kemudian di.
Padahal kebiasaan itu sesuatu yang susah loh.
Untuk mau pergi ke mana-mana dengan masker.
Anak kita tahu bahwa kalau keluar rumah.
Dia harus kalau misalnya ya.
Dia keluar rumah, maksud saya tidak di
Jalanan, tetapi ke halaman aja.
Nggak tahu siapa yang lewat di jalanan. Nah,
Hal-hal seperti ini kalau menurut saya.
Itu harus masuk ke dalam diri kita.
Dan mensyukuri apa yang kita dapati.
dapat sekarang ini tuh kita syukuri.
Ada segi positifnya yang kita lihat.
Jangan negatifnya aja.
Bahwa sekarang ini mereka bisa kemudian.
Berinteraksi, bisa kemudian berkarya di rumah.
Itu kan sesuatu yang luar biasa.
Itu mahal loh harganya.
Dulu untuk ketemu anak kita aja.
Kita luar biasa. Betul.
Tapi sekarang kita diberikan oleh Allah.
Ini loh ya, kamu boleh loh ketemu.
dan kemudian itu kita menyesali

Itu kita menyesali.
Kayaknya nggak patut bersyukur gitu kita nih.
Gitu, Mbak Glenn.
Bunda Romi dan juga Dokter Aman.
Kita juga punya opini nih dari netizen.
Kita lihat bersama ya.
Kalau anak, sebentar ya.
Saya perbesar dulu tulisannya.
Kalau anak selalu bilang capek bun,
Pakai masker mulu.
Nah, itu tadi kita sudah jelaskan ya.
Gimana kalau tadi penjelasannya
Dokter aman tadi ketika di rumah sakit?
Jadi saya sering ketemu.
Tadi saya ada ketemu juga.
Terus adiknya yang masuk.
Dia nggak mau masuk karena katanya
Adiknya yang memang.
Harus berobat ya.
Terus dia pakai masker.
Duduk. Berdiri.
Kenapa kamu pakai masker?
Ini kayaknya umurnya 5-6 tahun mungkin.
Kamu nggak bosan pakai masker?
Bosanlah katanya.
Kamu nggak bosan nggak sekolah?
Terus sekarang saya tanya.
Sama dia, mau nggak kamu
Buka masker sekarang.
Dan gantinya itu.
Diisolasi 2-3 hari dirawat.
Oh, nggak mau dong katanya.
Jadi dia paham.
Sekali. Tidak mau dia.
Tahu dia takut dia.
Siapa yang ngasih tahu?
Jadi tergantung orang tuanya.
Terus saya sering ketemu pasien.
Balita, kita kan dari IDAI menganjurkan.
Di atas 2 tahun.
Di bawah 2 tahun ini memang tidak kita.
Anjurkan. Tapi dia pakai.
Face shield yang topi itu yang ada kayak plastik itu.
Jadi pas naik.
Masuk ke ruangan itu dia.
Ini ya, pakai seperti ini, kok mau dia?
Suka kok dia katanya.
Lucu katanya. Jadi kayak begitu.
Nah, jadi kalau saya rasa.
Ini semuanya tergantung orang tuanya.
Kok saya belum pernah.
Melihat ada pasien saya.
Yang di RSCM yang
Anaknya itu tidak pakai.
Karena mereka tahu.
Di mana mereka berada?
Dan orang tuanya itu.
Mengatakan betul-betul seperti itu.
Alasannya kenapa dok dibawa Jadi kuncinya di orang tuanya.
Di bawah 2 tahun tidak pakai masker.
Oh, kan mereka belum bisa.
Mengontrol. Takut nanti hipoksi dan
Lain-lain jadinya kalau tertutup dan lain.
Tidak bisa komunikasi kita tinggalkan atau apa kan.
Tidak boleh. Dan mereka kan pasti.
Belum boleh jadinya.
Apa namanya, dan kita tidak tahu dia lagi.
Pilek atau lagi tersumbat, komunikasinya belum.
Bagus, tidak boleh. Baik, baik.
Nah, kita ada lagi nih, kita lihat bersama.
Opini yang lain.
Pada stres di rumah dan ingin masuk sekolah.
Nah, itu curhatan anak-anak, Bunda.
Semua orang bilang stres.
Banyak kan stres gitu. Terus saya bilang,
Saya bilang gitu, nggak bahagia di rumah.
Ya iyalah kalau ibunya.
Udah nggak bahagia di rumah, gimana anaknya mau
Bahagia di rumah coba. Jadi.
Sebetulnya kan kayak tadi juga saya
Bilang lingkungan keluarga itu.
Tergantung dari orang tuanya bagaimana.
Dia menyikapi ini. Kalau dia
Kemudian dibawa senang, dibawa.
Santai, dibawa, yuk kita masak.
Sama-sama Yuna, stresnya.
Tahu bahwa anak kita itu.
Sangat berbeda satu.
Anak yang umur sekian dengan anak yang umur
Tahun dengan anak yang umur 12.
Tahun. Itu beda. Jadi
Tugas perkembangannya berbeda, sehingga
Kalau memasukkan informasi.
Mengajak melakukan stimulasi.
Sesuatu disesuaikan dengan.
Karakteristik anak tersebut dan
Tugas perkembangannya. Kalau
Anak yang masihnya kecil, masih
Kita nggak bisa suruh dia duduk diem.
Kemudian suruh gambar terus.
Walaupun menggambar dia suka, bosen.
Sumpah. Jadi apa yang
Mesti dilakukan, ganti kegiatannya.
Anak umur 2-3 tahun tuh masih
Banyak lari, banyak ngumpet-ngumpetan.
Banyak mencari ini.
Mencari itu. Yang udah
Tahun atau 7 tahun beda lagi.
Dia bisa lebih lama sedikit.
Konsentrasinya. Jadi karakteristiknya.
Berbeda, tugas perkembangannya.
Berbeda. Nah, yang 12 tahun udah
Beda lagi pendekatannya. Jadi
Kalau kita punya 3 anak di rumah,
Kita melakukan pendekatannya sama.
Rata, pasti nggak cocok.
Dan kalau kita percaya deh sama saya,
Kalau mau aman dengan
Anak tidak konflik, tidak berantem.
Kiblatnya anak, walaupun
Tanda kutip ya, kiblat tetap di Mekah.
Tapi kiblatnya anak. Kalau kita
Lihat kebutuhan anak, tapi kita
Jadi kemudian lebih memahami dia.
Berempati pada dia. Yang
Ada sekarang orang tua berantem sama anak.
Itu karena apa? Kiblatnya.
Orang tua. Orang tua maunya.
Begini, begini, begini gitu. Anak.
Sudah di dalam rumah, orang tua
Maunya semua rumah tetap bersih, nggak boleh
Ada apa-apa, nggak boleh kemudian.
Lari-lari, ya susah.
Tapi kalau kita lihat kebutuhan anak.
Oke, anak ini perlu memang lari.
Kita bikin kegiatan sambil
Main siksak, jadi dikasih.
Tempat sampah 1, 2, 3.
Kita muter kiri kanan. Itu untuk
Yang balita. Tapi untuk yang lebih besar,
Kita cari cara yang lain. Sehingga
Tingkat kebosanannya jadi menurun.
Kenapa? Orang tua.
Di rumah memberikan stimulasi yang
Bervariasi. Kalau stimulasinya
Bervariasi, insya Allah anaknya.
Kemudian hari ini apalagi, Mah?
Ada satu orang tua yang luar biasa.
Saya selalu pakai dia untuk menginspire.
Orang tua lain. Dia punya program.
Dia buat programnya dalam bentuk surat.
Cinta untuk adik. Jadi dia
Tulis kegiatan yang dia
Bikin kidi dulu. Jadi di dalam.
Tiap hari si adik nunggu surat cinta.
Dari ibunya. Karena dengan demikian.
Dia punya hari ini punya target-target.
Yang dia bikin gitu.
Jadi di malam sebelum tidur.
Ibu itu dengan dua anak itu.
Dia punya PR.
Harus bikin surat cinta untuk kakak.
Dan juga untuk adik. Sehingga
Itu dia bedakan. Itu orang tua.
Luar biasa. Kenapa?
Dia mencoba untuk membuat.
Anaknya menjadi nyaman.
Berpikirnya juga jadi positif sama kayak
Ibunya. Padahal ibunya ini.
Sebelumnya ibu yang sibuk.
Punya pekerjaan udah menyanyi dan
Sebagainya. Gitu, Mbak. Oke.
Luar biasa. Semoga juga setelah
Menonton ini, ibu-ibu di rumah.
Juga jadi begitu ya, lebih positif.
Juga dalam melihat.
Segala situasinya. Tidak hanya Ibu, tapi
Juga orang tua pastinya ya.
Ayahnya, ayahnya. Iya, bapaknya.
Juga ya kan. Saya tambahkan boleh ya?
Saya tambahkan boleh ya?
Ya, silakan dokter, singkat saja.
Jadi gini, ya singkat ya.
Masih ada waktu sedikit ya.
Jadi begini, kita harus siap.
Dengan pandemi ini.
Kita adalah makhluk.
Yang paling tinggi di dunia.
Kita harus siap.
Sudah bermutasi berapa kali.
Kenapa kita sebagai manusia
Tidak bisa berubah.
Tadi kata Bunda Rumi.
Virusnya saja sudah bermutasi.
Jadi kita harus siap.
Mungkin setahun, 2 tahun, 3 tahun.
Atau 4 tahun. Tapi kita kan
Makhluk Allah yang paling tinggi.
Kenapa kita tidak siap?
Mau kembali kayak kehidupan ini.
Kita lama sekali akan kembali.
Kehidupan kayak begitu.
Sekarang di New York udah mau second wave ini.
Di Jerman juga seperti itu lagi sekarang.
Nah, tapi coba lihat negara-negara.
Yang betul-betul melakukan.
Bagaimana 3M-nya? Lihat sekarang di Jepang.
Bagaimana mereka kontrolnya.
Singapura juga sudah hampir tidak ada, ya kan.
Kehidupan bermasker 3M ini udah.
Kayak kehidupan sehari-hari mereka anggap kan.
Oke. Jadi kita harus bisa move on. Betul.
Rahman, closing statement-nya nih.
Terkait juga bagaimana vaksin.
Sebentar lagi juga akan didatangkan 200.
Juta lebih dosis vaksin yang akan
Disebarkan begitu ya di Indonesia.
Closing statement Anda terkait hal ini.
Dan juga closing statement dari Bunda Romi.
Tidak bisa mengatasi pandemi.
ini salah satu upaya
Ini salah satu upaya.
Dan kita untuk melakukan.
Orang dewasa. Jadi kalau misalnya 70
Yang harus diimunisasi.
Berapa lama kita akan mencapai ini?
Jadi jangan menganggap
Ini kayak peluru kendali utama.
Yang akan bisa teratasi.
Jadi bagaimana kita bisa mengatasi
Pandemi ini tetap kembali.
Tadi saya sebutkan.
Ini harus dilakukan.
Bukan hanya pemerintah ini melakukan.
Kita harus ikut membantu
Testingnya ini harus kita tingkatkan.
Kali dari kasus yang ada sekarang.
Yang 300 ribuan ini.
Kalau tidak bisa, kita
Kehilangan momentum ini. Kita lama.
Ini kehilangan momentum ini sudah.
Harus sekarang ini kita.
Ini kalau enggak nanti akan berkelanjutan.
Dan bangsa yang besar, bangsa yang bisa melindungi.
Melewati pandemi ini.
Menanggapi hal ini?
Oke, jadi betul sudah itu dari sisi
Kesehatan ya. Dokter Ahmad udah.
Membantu orang tua untuk kemudian.
Menjadi orang tua yang lebih sabar.
Dengan menggunakan emosi positif.
Dengan menggunakan cara berpikir positif.
Lalu kemudian belajarlah.
Untuk kemudian menciptakan.
Keterampilan hidup agar bisa.
Situasinya sudah seperti ini.
Nggak bisa dipungkiri lagi.
Sudah ada di depan mata.
Jadi kita harus kemudian menganggap.
Bahwa ini bagian yang harus kita lewatin.
Jadi kalau kita tetap negatif,
Berpikirnya, kita nggak akan maju-maju.
Tapi kalau kita
mencari yang lebih positif
Itu jadi sesuatu yang lebih positif.
Ciptakan kemudian kepada anak kita.
Kebiasaan baru yaitu 3M tadi.
Sehingga kita bisa juga mengajarinya.
Dengan cara memberi contoh kepada dia.
Orang tua yang tidak stres.
Orang tua yang tidak marah-marah.
Akan membantu anaknya hidup bahagia.
Di rumah dan melewati COVID.
Dengan luar biasa dan sehat.
Gitu loh, Mbak. Itu aja.
Betul sekali. Semoga kita semua bisa.
Berpikiran positif dan juga mengambil.
Hikmah ya dari segala pandemi ini.
Namun tetap menerapkan protokol kesehatan.
Begitu, karena sangat penting kesadaran.
Dari orang tua, bagaimana?
Dia juga menjadi cermin begitu.
Untuk anak-anaknya. Terima kasih sekali.
Dokter spesialis anak Dokter Aman Bahti Pulungan.
Atau Roxmini sudah bergabung.
Bersama kami satu jam yang sangat berkualitas.
Bagi para penonton CNN Indonesia.
Kayak begini ya, dokter sama Bunda Romi.
Insya Allah, siap, siap. Iya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dengan tema-tema yang
Lebih menarik lainnya. Selamat malam.
Dan sampai jumpa. Malam.